Sedikitnya 50 rumah yang berada di kawasan Grogol Selatan Kebayoran Lama, Jakarta Selatan Minggu siang terbakar.
Di mana saat ini petugas pemadam kebakaran masih melakukan proses pemadaman dan belum diketahui pasti penyebab kebakaran.
Kobaran api menghanguskan permukiman warga di Jalan Simpruk Golf 2, Kebayoran Lama, Minggu siang.
Banyaknya bahan material yang mudah terbakar membuat api dengan cepat menyebar.
Ada sekitar 50 rumah warga pun yang hangus terbakar.
Menurut warga, api yang datang dari arah dalam tiba-tiba membesar dan dengan cepat merambat ke rumah warga lainnya.
Penyebab kebakaran belum diketahui. Hingga saat ini petugas pemadam kebakaran yang dibantu oleh warga masih terus berupaya untuk memadamkan api yang terus membesar.
Di belakang sana, Pak, tapi tempatnya siapa saya kurang tahu, Pak. Ini yang terbakar berapa rumah, Pak? Nah, ini kira-kira udah ada 50 lebih, ini semuanya kan 200 KK ini. Ini pemukiman.